Anda siapa ya?
Tolong Anda pergi dari sini.
Saya mau bicara dengan istri saya.
Kamu jangan kayak gitu dong sama Pak Ferry.
Aku cuma makan siang kok.
Iya, semuanya cuma.
Selanjutnya apa, Elsa?
Makasih ya.
Tuhan itu menakdirkan saya dan Andin.
Untuk menjaga Rena.
Makanya kami dipertemukan.
Saya senang mendengarnya, Pak.
Dulu saya merasa sedih.
Raina secantik ini.
Tidak memiliki orang tua.
Saya baru sadar.
Ternyata Allah punya rencana yang lebih baik untuk Reina.
Raina ada di panti asuhan kami.
Untuk bisa menjadi anak dari Pak Al dan Bu Andin.
Agar Raina bisa hidup bahagia.
Pak Bos ini emang baik kok.
Pusing gue dah.
Kamu sudah mau menerima ajakan saya.
Untuk makan siang bersama.
Saya nggak perlu bayar DP dan.
Penalti itu dong, Pak Ferry.

Jadi tua hanya karena kamu panggil saya Pak.
Iya, Pak.
iya pak ferry
Jadi benar kata Andin dia ada di mall ini.
Sama siapa dia?
Begitu kan jadi lebih enak didengar, Sa.
Saya boleh kan panggil nama aja?
Jadi benar, Andin bilang kalau kamu ada di mall ini.
Lagi-lagi kamu bohongin aku, Elsa.
Anda siapa ya?
Tolong Anda pergi dari sini.
Saya mau bicara dengan istri saya.
Kamu jangan kayak gitu dong sama Pak Ferry.
Aku cuma makan siang kok.
Iya, semuanya cuma.
Selanjutnya apa, Elsa?
Gak ada yang tahu.
Ditambah lagi kamu udah bohongin aku.
Kamu bilang kamu mau ke rumah sakit.
Kamu udah benar-benar keterlaluan, Elsa.
Melihat kedekatan Raina sama Bu Andin.
Andin.
Saya melihat Reina sama Bu Andin itu tidak seperti ibu dan anak angkat.
Kebetulan besok ulang tahun panti asuhan kami, Pak.
Karena Pak Al adalah salah satu donatur tetap kami.
Jadi kami mengundang Pak Al dan Bu Andin untuk bisa hadir.
Mungkin ini kesempatan gue buat lihat gimana reaksi Andin.
Saat dia tahu kalau gue ajak dia ke panti asuhan di mana keluarganya membuang Rena.
Lu beneran gak apa-apa, Din?
Bukan ketiban barang begituan.
Kagak ada obatnya.
kau beneran nggak apa apa
Kalau bekerja bisa hati-hati nggak?
Mas, sudah mas, kan dia juga nggak sengaja.
Mau sengaja mau nggak, dia harus hati-hati.
Kalau kamu kerja di kantor saya, udah saya pecat kamu.
Iya Pak, saya minta maaf Pak.
Udah mas, dilihatin sama ibu panti gak enak.
Saya minta maaf ya, Pak, Bu.
Alhamdulillah, Bu Andin baik-baik aja.
Dengan kejadian ini kami jadi semakin yakin.
Kalau Bu Andin sangat mencintai Raina lebih dari Bu Andin sendiri.
Makasih sayang ya.
Kamu udah ngelindungi Rena.
Ngapain makasih sih, Mas?
Semua orang tua pasti akan ngelakuin hal yang sama.
Dan aku juga pasti sebagai seorang ibu, nyawa anak lebih penting, Mas.
Terus kenapa kamu tega buang anak kamu sendiri waktu itu, Nin?
Pa, jangan marah-marah.
Peluk mama dong.
Gak usah sentuh aku lagi.
Sayang, ini semua salah paham.
Terus aja salah paham.
Kamu pikir aku ini suami macam apa, Elsa?
Suami yang bodoh.
Sayang, aku bisa jelasin semuanya.
Aku gak butuh penjelasan, Elsa.
Aku udah gak mau lagi jadi suami yang bodoh.
Jangan-jangan dengan kelakuan kamu seperti ini.
anak yang kamu kandung bukan anak anak
Aku. Sama.
Halnya dengan apa yang sudah dilakukan Andin.
Sayang, dengerin aku dulu, sayang.
Dulu Andin hianatin aku.
Apa sekarang Elsa juga melakukan hal yang sama?
Sampai jumpa.
can donna menang dr